Lah, kok dimatiin?
Apa dia tipe pemalu kali ya?
Jangan-jangan dia udah tahu kali berasa kalau ayah demen dia.
Kacau nian, gara-gara lu.
Aja. Ntar Reva ngomong juga ke sekolah.
Buat batalin ke panitianya.
Adriana udah seneng aja.
Dia nggak tahu siapa yang dikerjain di sini.
Deh aku sama papi.
Mas, aku ke toilet dulu ya.
Kalau tadi papi ini pura pura marah sama kamu.
Papi udah mau ngebahagiain Reva.
Izin papi untuk kamu ikut lomba bukan berarti.
Dan satu lagi.
Kamu kasih tahu sama Boy.
Kamu tahu kenapa?
Karena papi dengar dari Mama Adriana.
Alex berencana untuk menggagalkan niat Boy ikut lomba.
Masa sih, Pi?
Udah, kamu kasih tahu aja.
Papi tahu kalau Boy bisa jaga diri.
Makasih ya, Pi, buat udah ngasih tau kayak gini.
Tapi Reva penasaran deh.
Tapi bukannya gak suka ya sama boy.
Tapi kok papi kayaknya peduli banget sama masalah kayak gini.
Sejujurnya papi tahu kalau Boy itu anak yang baik.
Karena dua kali.
Boy nolongin papi ketika papi mau dirampok.
Kok aku nggak tahu ya?
Aku baru denger dari papi.
Boy juga gak pernah cerita sama aku.
Benar Boy gak pernah cerita sama kamu?
Bukan hanya cari muka sama papi sama kamu.
Dia ternyata memang anak yang baik ya.
Boy itu emang anak yang baik banget.
Tuh orang yang gak suka pamer.
Gak suka nyombong nyombongin diri.
Tapi kalau papi udah tahu Boy anaknya baik.
Kenapa papi nggak restuin aja hubungan Reva sama Boy? Karena papi nggak suka mamanya Boy.
Menghancurkan hubungannya si Reva sama Boy. Secara kan mereka nggak suka sama si Reboy. Ya kan? Makanya nih, karena
Kita ini very very penasaran, gue sama Toto nyuruh si Baon.
Untuk nguping apa yang mereka omongin.
Eh, ternyata kata si Baon, si Alek lagi PDKT sama nyokapnya Reva.
Keliwatan amat tuh anak ya.
Kelakuannya kotor banget, udah kayak otaknya aja.
Dia gak mikir apa ya? Hah?
Gak bener tuh godain bini orang lo tau gak?
Kayaknya Alex udah frustasi deh sama Reva.
Si Alex kayak gak ada cewek lain aja.
Eh, ini pelajaran buat lo semua nih. Ya.
Yang namanya perempuan kalau udah jadi bini orang tuh nggak bener.
Kalau digodain tuh gak lo? Itu sama juga lo ngerusak rumah tangga orang.
Tuh dengerin Baon.
Bukan buat gue, buat semuanya di sini.
Biasa aja, Yan. Sah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lagi pengen keren aja.
Oh iya, Pak Ketua.
Ini ada duit nih.
Pegang dulu dong, terima dulu dong.
Mamanya Meli ngasih buat sumbangan pembangunan rumahnya Oki.
Tadi gue sempet ke rumah Meli terus gue minta uang sumbangan.
Tumben lo yang inisiatif minta sama camar lo, hah?
Ini brother gue yang berarti gue patut belajar nih sama Ian.
Bagaimana cara merayu.
Akhirnya dapat sumbangan dari mamanya si Meli.
Wah, itu hal kecil buat seorang Ian.
Gue kasih tau nih caranya nih ya.
Yang pertama kita itu harus mengenal karakter calon mertua kita dulu.
Nah, kalau gue kan udah tau nih karakter nyokapnya Meli tuh kayak apa.
Nyokapnya Meli itu tipe orang yang panasan.
Gua akalin aja ya gak?
Kompornya gue panasin biar meleduk.
Gue bilang aja ke nyokapnya Meli.
Kalau nyokap gue udah nyumbang buat pembangunan rumahnya Oki.
Dalam jumlah sekian.
Nah, nyokapnya Meli panas tuh.
Dia ngasih dengan jumlah yang sekian nih.
Gue gak tau deh berapa, kayaknya lebih gede.
Lu tau gak?
Padahal nyokap gue belum nyumbang sama sekali.
Kagak saing ya.
Kadal, tukang tipu. Pinter.
Yan, Yan.
Udah angkat aja.
Siapa tahu penting.
Pak Dedi lagi di mana nih?
Kita ketemuan yuk.
Kita cari makanan.
Saya sedang ada meeting nih.
Jadi saya tidak bisa.
Pak Deddy, kayaknya kita cocok deh.
Tapi mak.
Kok emak lagi sih?
Udah, panggil aja aye Romle.
Panggilan mesranya si Erom.
Apa dia tipe pemalu kali ya?
Dia udah tahu kali berasa kalau ayah demen dia.
Panjang banget nih urusan.
Mak lu suka beneran ya sama gue nih.
Diam lo, jangan ketawain emak gua. Jadi.
Gue ogah punya bapak kayak dia.
Aku pamit dulu ya.
Aku mau nginep di rumahnya Po Ira.
Soalnya dari tadi dia nelfonin.
Lu mau naik apaan, Din?
Babe gak sempet anterin.
Tasik kan jauh, Din.
Enggak usah, Cing.
Aku masih ada duit tabungan kok.
Kalau Babe izinin.
Biar Willy aja yang nganter si Nadine.
Ya, lu keberatan kan, Dim?
Gak enak ah, Cing.
Ya elah, pakai nggak enak segala.
Nadine, udah gak apa-apa.
Billy aja nganterin.
Lagian Willy juga kan gak ada kegiatan.
Be, boleh kan, Be?
Lu anterin doang ya.
Macam-macam gua kemplang.
yaudah be berangkat dulu
Berangkat.
Hati-hati ya.
Hati, Wil.
Eh, jangan kencang.
Tok, Tang, sini dah.
Dari kemarin gue tuh kayaknya curiga deh.
Si Oki itu suka sama si Nadine.
Soalnya berdua mau saling-saling lihatan lagi.
Kayaknya suka tuh Oki sama Nadine.
Eh, lu tau sendiri kan.
Kalau Nadine itu baru di sini.
Gak mungkin lah mereka suka.
Apalagi ditambah Willy deketin Nadine.
Duh, gue gak mau deh.
Nanti Oki sama Willy saling berantem.
Cuma buat ngerebutin cewek.
Nah, biar nggak gawat.
Gimana kalau Nadine buat Toto aja?
Iya.
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
Sampai jumpa.
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
ya ini udah gawat
Sampai jumpa.
ya ini udah gawat